Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Kemendikbud Ristek memperpanjang jadwal libur sekolah selama 3 hari bagi para siswa yang berada di wilayah Jabodetabek.
Perpanjangan dilakukan untuk mengantisipasi dan mengurangi kemacetan arus balik Lebaran 2022.
PLT Kepala Biro Kerjasama dan Hubungan Masyarakat Kemendikbud Ristek Anang Ristanto kepada cnnindonesia.com mengatakan.
Pihaknya sengaja menambahkan libur pada periode 9 sampai 12 Mei untuk mengantisipasi dan mengurai kemacetan arus balik Lebaran 2022.
Libur sekolah yang semula ditetapkan hingga Minggu 8 Mei diperpanjang hingga Rabu 11 Mei 2022, sehingga siswa masuk kembali pada 12 Mei 2022.
Lebih lanjut, Anang mengatakan akan melakukan koordinasi dengan Dinas Pendidikan di wilayah tersebut agar kebijakan penambahan libur dapat segera disampaikan kepada orang tua dan siswa terkait.